Jemaah haji diberangkatkan hari ini dari embarkasi Haji Sukolilo, Surabaya, Jawa Timur.
Lima kloter jemaah haji adalah kloter 40 hingga 44.
Jemaah haji berasal dari Kabupaten Jember, Kota Probolinggo, Kabupaten Sidoarjo,
Kabupaten Pasuruan, Kota Pasuruan, Kabupaten Gresik, dan juga Kota Surabaya.
Sementara untuk kedatangan jemaah haji hari ini,
Ada dua kloter yakni dari Kabupaten Pasuruan, Gresik, dan juga Kota Pasuruan.
Petugas PPIH Embarkasi Surabaya kembali merazia barang bawaan jemaah calon haji yang melanggar aturan.
Kali ini ratusan bungkus rokok berbagai merek disita karena melebihi batas dari jumlah yang diizinkan.
Tiap jemaah haji diizinkan membawa rokok maksimal 20 bungkus.
Rokok ini disita dan akan dikembalikan ke pemiliknya setelah pulang ke tanah air usai ibadah haji.
kota pasuruan kabupaten sidoarjo kabupaten gresik dan juga kabupaten gresik
Untuk saat ini barang itu kita amankan, nanti kita akan panggil pada saat kedatangan. Kenapa? Sebagai ikhtiar untuk efek jera bagi jamaah-jamaah yang membawa.